Perancis nampaknya masih dihadapkan dengan ketakutan akan demonstrasi dan kerusuhan.
Bentrokan antara pendemo dan polisi bahkan sempat meluas dari Paris sampai ke kota lainnya sejak 27 Juni lalu.
Aksi ini pecah setelah video penembakan seorang remaja imigran oleh polisi tersebar di media sosial.
Kami ajak Anda memantau perkembangan dan situasi terbaru di sana.
Bergabung bersama saya melalui sambungan Zoom.
Ada Duta Besar Indonesia untuk Perancis, Muhammad Umar.
Pak Umar, selamat sore waktu Jakarta, terima kasih.
Sudah meluangkan waktunya bersama CNN Indonesia.
Selamat sore Jakarta, selamat siang dari Paris.
Baik, Pak Umar, kami ingin mengonfirmasi.
Apakah betul memang kerusuhan di Perancis sudah dianggap meredah begitu?
Kemudian bagaimana pandangan Anda terhadap situasi kerusuhan yang kemarin sempat terjadi di Paris?
Ya, jadi betul, alhamdulillah.
Suasananya sudah berangsur membaik. Per kemarin.
Dibanding 4 malam sebelumnya sejak tanggal 27.
Hari ini sudah lebih kondusif lagi.
Baik di Paris maupun di kota-kota besar lainnya.
Yang disampaikan tadi termasuk di Marseille dan di Lyon.
Baik, Pak Umar, kami ingin tahu pandangan Anda mengenai apa yang terjadi.
Konflik horizontal yang terjadi di Paris kemarin sampai dengan mungkin masih dirasakan sampai saat ini.
Sempat menyatakan bahwa media sosial menjadi titik permasalahan di mana konflik ini kemudian terjadi.
Anda sependapat dengan itu, Pak Umar?
Saya kira disampaikan Presiden Macron justru di hari kedua.
Jadi memang penyebaran informasi mengenai kerusuhan, lalu tindakan-tindakan anarkis.
Pembobolan toko-toko itu ditengarai, dipicu oleh penyebaran video dan berita melalui berbagai media sosial.
Yang disebut oleh Presiden Macron itu Snapchat dan TikTok terus khususnya.
Saya kira yang disampaikan itu cukup masuk akal ya.
Dan bukan dilarang juga.
Tapi diminta oleh otoritas Perancis agar para platform, manajemen dari platform ini mengendalikan.
Peredaran video ataupun gambar-gambar ataupun berita yang sifatnya hasutan.
Karena memang itu berpotensi memicu kerusuhan di berbagai tempat.
Pak Umar, meskipun sudah dianggap meredam, apakah sempat ada laporan dari warga negara Indonesia?
Yang mereka rasakan di wilayahnya?
Alhamdulillah dari pemantauan kami dan komunikasi pada WNI dan diaspora Indonesia di Perancis.
Kondisi masyarakat kita aman.
Tidak ada laporan warga negara Indonesia yang tampak atau.
Demikian juga KBRI terus mengingatkan agar masyarakat kita tetap dan terus waspada.
Bagaimana kemudian Pak Umar KBRI berkomunikasi dengan warga Indonesia di Paris, di Perancis?
Untuk memberikan informasi dan bantuan dalam menghadapi situasi kerusuhan.
Yang ini bukan kali pertama terjadi di Paris.
Ya, jadi kami memiliki nomor kontak dan terus berkomunikasi dengan nomor masyarakat kita melalui simpul-simpulnya.
Ada kelompok PPI di masing-masing kota, ada kelompok diaspora.
Warga negara Indonesia yang sudah menetap lama, ada juga kelompok-kelompok profesi yang bekerja di bidang-bidang tertentu.
Yang kita hubungi dari waktu ke waktu dan juga memberikan laporan perkembangan situasi dari warganya masing-masing.
Sejauh ini berjalan lancar komunikasi itu dan tentu juga KBRI menyediakan nomor hotline.
WNI yang memerlukan bantuan.
Alhamdulillah, seperti saya tegaskan tadi, tidak ada masyarakat Indonesia yang terdampak negatif dari kerusuhan yang terjadi selama ini.
Baik, kita harapkan semua warga negara Indonesia yang ada di Paris khususnya.
Tidak merasa ketidaknyamanan ini sangat terasa pada mereka dan.
Mengingat Perancis punya magnet tersendiri terhadap wisatawan Indonesia.
Yang banyak sekali datang ke sana setiap tahunnya.
Kita harapkan ada upaya-upaya dari pemerintah.
Perancis dan juga berkoordinasi dengan KBRI supaya bisa tadi menimbulkan kenyamanan untuk berwisata di sana.
Pak Dubes, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami sore hari ini di CNN Indonesia Connected.